Kita ini masih terkait dengan Pekan Olahraga Nasional yang ke-19 yang sedang berlangsung di Jawa Barat.
Di mana persaingan sangat ketat antara atlet-atlet Jawa Timur dengan DKI Jakarta.
Begitu terasa di cabang selam kolam di PON ke-19.
Dari 12 emas yang sudah diperebutkan sampai hari kedua, 11 di antaranya direbut atlet dua provinsi itu.
Jika pada hari pertama pertandingan Jumat Jawa Timur mendulang 4 emas,
Maka hari kedua, DKI Jakarta membalas meraup 4 emas dari sejumlah atlet renang andalannya.
Keempat emas DKI diraih atlet nomor-nomor bifins atau renang sirip.
Mereka adalah Danandra Indra Damario di nomor 200 meter putra,
Joanita Mutiara Hapsari di nomor 200 meter putri.
Dan Mutia Setia Dharma di nomor 50 meter putri.
Satu-satunya atlet yang sudah meraih dua emas.
Sebelumnya, di hari pertama, Reinhardt memenangkan emas di nomor 800 meter surface.
Kerja keras dan fokus latihan kunci untuk mendapatkan dua medali emas ini.
Peran orang tua sangat berperan penting dalam hal memberi support yang paling utama itu.
Hingga hari kedua, DKI mendapatkan 5 emas di selam kolam.
Tim renang DKI Jakarta ini tak lepas dari latihan keras di Hongaria selama 3 bulan.
Karena itu kemarin saya mengirim mereka ke Hongaria.
Mereka berlatih di Hongaria, kemudian kembali.
Akan datang lagi kami terus mempersiapkan mereka karena kami persiapan untuk SEA Games dan lain-lain.
Meski Jakarta sudah memperoleh 5 emas,
Tapi posisi pertama cabang renang masih dipimpin Jawa Timur dengan 6 emas.
Setelah meraup 4 emas di hari pertama, Jawa Timur menambah 2 emas di hari kedua.
Sedang posisi ketiga diduduki Papua dengan satu emas.